Sementara itu, Partai Keadilan Sejahtera meyakini Gerindra telah mempertimbangkan segala resiko saat bergabung ke koalisi pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
PKS juga menegaskan telah menolak undangan Presiden Jokowi dan memutuskan sikap sebagai oposisi.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid menegaskan keputusan yang diambil Gerindra dan Prabowo tentu sudah mempertimbangkan konsekuensinya.
Terkait keputusan Prabowo menjadi pembantu presiden akan menurunkan marwahnya sebagai mantan kompetitor dari Jokowi.
Menurut Hidayat Nur Wahid, hanya Prabowo yang bisa mengukurnya.
Wakil Ketua MPR ini juga membeberkan PKS telah menolak undangan Presiden Jokowi untuk bertemu.
Menurut Hidayat, undangan dari istana disampaikan kepada dirinya dan kepada Presiden PKS Sohibul Iman.
Yang jelas beliau sudah tahu sikap kami.
Dan kami sampaikan, kami bukan tidak mau silaturahim.
Kami tegaskan berpolitik itu bukan memutuskan silaturahim.
Berpolitik juga menjadi silaturahim kerjasama membangun negeri.
Tapi timingnya juga harus dipertimbangkan.
Kalau timingnya sekarang ini pasti framingnya, opini yang dibuat oleh rekan-rekan media maupun siapa pun.
PKS minta jabatan kursi, PKS deket-deket, mau koalisi, bla bla bla.
Itu akhirnya buruk untuk semuanya.
Ngapain juga kemarin kompetisi ada dua capres kalau ujung-ujungnya hanya juga satu juga gitu kan.
Ya, berkompetisi itu ada konsekuensinya.
Jadi kami ingin menyelamatkan demokrasi.
Saya juga bilang kepada Pak Pratikno, Mas,
Prof, apa kata dunia kalau semuanya kemudian masuk ke dalam kabinet?
Demokrasi di Indonesia bagaimana bentuknya?
Jadi kami ingin menyelamatkan marwah demokrasi.
Kami ingin menghadirkan demokrasi yang rasional, yaitu ada.